Baik penyidik maupun penuntut umum. Yang dilakukan apa, Pak, kalau yang ini sosok
Saya tidak merasa sesak gini.
Fisik saya kuat.
Justru yang bahaya.
Karena orang kalau fisiknya tidak kuat,
Itu kan dikasih warning.
Oh, kamu pusing.
Saya tidak merasa, tapi itu yang bisa.
Padahal dari Profesor Santoso sendiri.
Rumah Sakit Medistra.
Sudah membuat surat resmi.
Dicuekin, mereka nggak mau ngurusin.
KPK tidak punya peri kemanusiaan, ini fakta.
Penasihat hukum kita akan ajukan pada.

Ya.
Hak daripada jaksa menanggapi eksepsi saya.
Itu menurut versi mereka.
Kalau saya hanya bisa kembalikan kepada
Karena fakta udah saya ungkap semua.
Bagaimana mereka bertindak seolah-olah.
Sebagai kode etik daripada advokat.
Kode etik dari kedokteran.
yang menilai avokat melanggar kode etik

KPK. Melapor dokter melanggar etika apa tidak itu kan ID.
Tapi mereka dalam hal ini kan seolah-olah mereka yang menentukan.
Saya lihat dalam berkas tersebut.
Tetapi seorang dosen.
Dosen itu tidak bisa menyatakan si A salah, si B salah.
Kan gitu kan.
Dia hanya mengatakan bahwa tindakan ini benar atau tidak benar.
Undang-undang namanya kode etik kedokteran.
Dokter kewajiban menolong seseorang yang dibutuhkan pertolongan.
Kalau sekarang Dr. Bimanesh itu menolak seseorang.
Dia itu salah di mana?
Kan tidak ada kesalahan.
Kalau misalkan harusnya ditangani oleh UGD.
Itu kan namanya pelanggaran prosedur.
Tidak ada urusannya dengan ini.
Kan gitu kan.
Sekarang panggilannya KPK.
Selalu kan di bawah kasih ancaman kan.
Barang siapa menghalangin.
Dalam surat panggilan tersebut.
Mereka sudah melakukan satu tekanan-tekanan.
Dengan power menakut-nakutin orang kan.
Ya kan saya kasih lihat di sini kan buktinya.
Jadi supaya tahu bahwa gitu mereka itu sudah.
Kan penyalahgunaan kekuasaan oleh penguasa.
Di sini disebut apa nih?
Ganti, lihat tuh.
Panggilannya untuk pimpinan situ.
Oh, tadi tersangka situ langsung.
Lah inilah namanya kriminalisasi.
Yang kita tidak inginkan. Ya.
Jadi ya saya mohon dalam hal ini.
Sudah saya ungkap dalam eksepsi saya.
Sudah pernah saya bagikan ya.
Dan bagaimana jaksa.
Nanggapin hak dari jaksa.
Saya serahkan semuanya kepada Tuhan.
Saya serahkan pada hati nurani dari majelis hakim.
Untuk menilai siapa yang benar.
Siapa yang tidak benar.
Kalau memang kita diinginkan.
Negara kita menjadi negara yang amburadul.
Nanti situ tanya aja sama jaksa penuntut umum.
Kenapa saya minta izin berobat tidak dikasih?
Itu ada surat dari rumah sakit.
Berarti ada musuh kesengajaan kan.
Tujuannya hanya dendam.
Seperti contoh menanyakan.
Kenapa saya berani menanyakan identitas mereka?
Bahwa setiap orang datang petugas wajib menunjukkan identitasnya.
Dari era Edi.
Saya tanya, ini dari mana? Kompas mana?
nah itu bagaimana